Dan ini juga karena menggunakan beras basmati yang khusus.
Namun tudingan itu dibantah Jarod Hendro Sucahyo dari HRD dan GA PT Megabox International.
Karena ada dua momentum bersamaan nih, Mbak.
Setelah saya pelajari beberapa kondisi geopolitik dunia.
Diharapkan adanya refleks Anda untuk bersiksa pada saat itu.
Mulai dari pencegahan kekerasan pada perempuan, pemberdayaan perempuan.
Nah, itu tentu dari dinas setempat.
Kalau Lady kan emang dari dulu sekolah universitas ya segitu segitu aja kayaknya nurutin Lady.
Perempuannya sehat, generasi penerus juga akan sehat.
Jadi jangan hanya yang di rumah sakit, tapi juga turun ke lapangan untuk segera bisa menjawab.
Dan dari perpaduan honey mustard dan barbecue sauce, jadi rasa burgernya itu terasa lebih asin-asin dan manis.
Saya bisa juga jadi diintelin.
Ada tebak-tebakan, Bang. Kue nastar apa yang pernah korupsi? Apa tuh? Nastarudin. Oh iya.
Nah, kalau hipospadi normal, lalu fungsi testisnya normal, ya berarti dia bisa menjadi pria normal.
Mereka adalah para pekerja yang diharuskan bekerja shift malam.
Hanya yang berbeda pada tahun ini kemungkinan relatif agak besar jumlah material yang dikeluarkan.
Akan diseragamkan pemirsa untuk kris ini begitu ya.
Jadi PR-nya Anies Baswedan dan juga Muhaimin Iskandar cukup berat untuk bisa mengejar ketertinggalan dengan Ganjar dan juga Prabowo Subianto.
Kepala keluarga tiba-tiba meninggal.
Poin kedua, kalau memang ada peningkatan harus cari dulu sebabnya.
Atau pengusaha atau siapa?
Aku nggak ngerasain sakit, lebih ke aduh.
Oke, nanti saya bahas itu. Yang songong siapa? Oke.
Jadi yang setelah itu dikumpulin di Jakarta latihan.
Berujung dengan kenaikan survei yang ditampilkan oleh
Bapak-bapak, saya harus kasih kesempatan dulu. Sebentar, silakan Bang Habib.
Kalau yang dari Oktober ke Desember itu banyak dari undecided kan turunnya 10 persenan.
Ya itu dia. Makanya.
Gerakan sedekah suara untuk Amin.
Selain harganya yang terjangkau, pasar kue ini bukan buka di pagi hari.
Artinya ini ya kertas, ya plastik. Ya kertas, ya plastik gitu. Kemudian ngumpul jadi satu. Ngumpul jadi satu, dia mengendap. Mengendap ya? Nah, mengendap.
Saya sebagai fans Garuda Bandung dulu.
Dari sisi penunjangnya bisa disebar ke Rumah Sakit Hasan Sadikin.